Saudara, warga menyerbu pasar murah di kota Semarang, Jawa Tengah.
Sejumlah kebutuhan jelang Lebaran dijual di bawah harga pasaran.
Dalam pasar murah yang digelar oleh pemerintah daerah setempat.
Untuk membantu warga sekaligus mengendalikan inflasi.
Warga berbondong-bondong memadati pasar murah di halaman Balai Kota Semarang Senin pagi. Lanjut.
Dalam pasar murah, warga dapat membeli paket sembako dengan harga Rp50.000.
Berisi beras, minyak goreng, gula, serta bahan pokok lain.
Beragam kebutuhan lain pun juga dijual dengan harga lebih murah dibandingkan dengan harga pasaran.
Warga serta ASN setempat sangat terbantu dengan adanya pasar murah.
Beras. Beli beras. Harganya gimana, Bu? 62.500 murah. Murah, Bu.
Gimana, Bu, dengan adanya pasar murah ini?
Pasar murah digelar oleh pemerintah Kota Semarang bersama dengan Provinsi Jawa Tengah.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat jelang Lebaran.
Selain itu, pasar murah dimaksudkan untuk mengendalikan inflasi di Jawa Tengah.
Pelaksanaan gerakan pasar murah ini adalah salah satu cara untuk mengendalikan.
Ini untuk menyeimbangkan atau mengendalikan harga-harga.
Supaya tidak tinggi, melakukan gerakan pasar murah.
Kegiatan pasar murah dilakukan secara serentak tak hanya di Kota Semarang,
Tetapi juga di seluruh kabupaten dan kota.
Heri Widodo, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.